Setelah sempat bungkam usai ditangkap Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Pusat pada hari Rabu kemarin,
Nia Ramadhani dan Ardi Bakri akhirnya dihadirkan di Polres Metro Jakarta Pusat pada Sabtu sore.
Kehadiran keduanya bersama sang supir untuk mengungkapkan permintaan maaf kepada keluarga dan publik.
Allah yang terpuji. Sebagai manusia.
Saya sadar.
Seharusnya saya memberikan contoh yang baik bagi anak-anak saya dan orang-orang di sekitar saya.
Saya berharap melalui pernyataan saya ini, saya bisa dibukakan pintu maaf yang sebesar.
dari semua pihak
Dari semua pihak.
Terutama sekali lagi yang
Terima kasih orang tua saya dan seluruh keluarga besar.
Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Pol Hengki Haryadi mengungkapkan,
Penyidik menjerat ketiga tersangka dengan pasal 127 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika.
Ketiganya akan menjalani rehabilitasi dengan melewati serangkaian proses asesmen.
Yang dilakukan oleh tim terpadu Badan Narkotika Nasional.
Kita periksa betul selama 4 hari ini.
Terkait dengan konstruksi pasal yang sebenarnya kita terapkan.
Di mana dari awal kami terapkan pasal 127 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika.
Hingga kini Polres Metro Jakarta Pusat masih memburu pemasok narkoba terhadap ketiga tersangka.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.